Bawon, Haikal kan itu ketua anak jalanan. Nasi goreng udang. Tuh. Kerupuknya kerupuk udang. Telurnya diceplok. Tuh. Ini sih makanan kesukaan Kinar semua, Bi. Ya iya tuh, kapan Bibi.
Tapi bibi gak makannya.
Bibi mah sudah makan, sudah kenyang.
Ya, baik-baik aja.
Di kosan sih.
Saya udah dapet teman baru, Bi.
Kalau Neng udah dapet temen baru mah.
Jadi aya batur ya, ada temen.
Eh, tapi temen di kosan teh laki atau perempuan?
Kalau lalaki nanti pacar Neng cemburuan sia.
Laki sih temennya.
Cuma Tristan mah baik.
Orangnya, dia gak bakal cemburuan kok.
Dan dia ngakunya tuh cinta banget sama Kinar.
Makanya dia tuh melamar Kinar biar bisa sampai ke jenjang pernikahan.
Memangnya Neng teh pengen buru-buru nikah gitu?
Ya gak tau juga sih, Bi.
Ya sudah, atuh sok sambil dimakan.
Ah, Bibi mah cuma ngasih saran saja ya sebagai orang bodoh, Neng.
Neng Kinar teh kudu hati-hati ka lalaki teh.
Kalau diajak nikah, jangan mau dulu atuh, Neng.
Kalau Neng benar-benar belum yakin, belum siap. Soalnya ya, Neng, ya.
Yang namanya sudah nikah itu.
Nantinya akan banyak yang kehilangan dari diri Neng.
Neng teh masih seneng ketemu temen-temen, nongkrong di mana.
Kalau sudah menikah mah tidak begitu, tidak bisa.
Nanti akan ada tanggung jawab baru.
Tanggung jawab besar sebagai seorang istri.
Apa tanggung jawabnya?
Neng harus bisa masak.
Neng harus bisa ngurusin suami.
Nyiapin makannya, nyiapin bajunya, dan sebagainya.
Bibi mah teu kabayang.
Bakal ripuh pisan da Neng mah, bakal pusing.
Apalagi Neng masih kuliah.
Kecuali kalau memang Neng Kinar sendiri sudah siap.
Siap gak siap sih, Bi.
Tuh, apalagi ngomongnya siap nggak siap, berarti Neng teh belum siap.
Neng, mendingan Neng mah pikirin masa depan aja dulu.
Contoh ini bibi kayak begini.
Dulu bibi cepet-cepet menikah karena cinta buta bibi.
Padahal bibi teh tahu kalau calon suami bibi teh masa depannya belum jelas.
Setelah menikah, Neng, suami bibi teh masih nganggur.
Belum punya pekerjaan.
Sementara kita ini kan rumah tangga butuh biaya hidup.
Suami Bibi gak bisa memberikan itu.
Yang akhirnya dia sendiri pusing.
Dan dia dari situ mulai berani menyakiti bibi.
Mulai menyakiti bibi.
Sampai bibi tidak kuat.
Yang akhirnya Bibi minta pisah dari suami Bibi.
Dan bibi sampai ada di sini.
Sampai bisa kerja di nyonya di Agan.
Itu terjebak cinta buta, Neng.
Kasian juga ya Bira.
Tapi suami Bira kan beda sama Tristan.
Gue juga emang masih belum siap nikah sih.
Walaupun Tristan baik sama gue.
Mampu nggak ya?
Modern wanita zaman sekarang.
Jadi bibi mah tolong pisan ka Neng ya.
Jangan sampai, Neng.
Dibutakan oleh cinta.
Kalau Neng benar-benar mau memutuskan mau menikah.
Neng itu harus benar-benar sudah yakin.
Apakah itu laki-laki yang terbaik buat Neng?
Tapi yang terpenting, Non Kinar.
Yang penting calon suami Non Kinar harus udah punya pekerjaan yang tetap.
Terus harus udah punya rumah.
Jadi nikahnya enak deh.
Nyamber we kayak si Mang Diman.
Itu bukan matre.
Jangan dengerin, Neng.
Ya bener baik.
Berisik banget.
Udah makan terusin.
Sekarang gue bakal nentuin siapa yang bakal jadi tim inti.
kira kira ada yang keberatan nggak kalau gue yang milih
Kalau gitu yang jadi tim intinya adalah gua.
Gimana? Ada yang keberatan nggak?
Kal, kok gue gak dimasukin?
Gocekan gue lebih yahut daripada dia.
Gue mohon bantu jawab ya.
Baon, tadi Haikal udah nanya.
Ya, dia aja yang nentuin gimana.
Dan ada yang keberatan apa enggak.
Nggak ada yang keberatan.
Tapi kenapa sekarang lo jadi protes?
Ini namanya musyawarah, Dok.
Siapa pun kita di sini tuh berhak namanya memilih.
Kok pakai nanya ke gue?
Eh, Pak On.
Nggak main juga oke.
Tahu banget hidup lo repot.
Di rumah protes.
Dasar raja protes.
Ya sebenarnya sih Baon bener lah.
Dia berhak ngomong juga kan.
Di sini kan nggak ada yang lebih jago dan lebih hebat.
Nah, gitu dong, Boy.
Sekarang gue mau nanya deh ke lu, Kal.
Standar penilaian lu nih kenapa milih Oki lebih oke daripada gue?
Sorry banget ya, Kal.
Kan lu bukan pemain profesional.
Ya, proporsional maksudnya.
Yaudah, yaudah kalau.
Kalau gitu gue yang jawab ya.
Bon, Haikal kan itu ketua anak jalanan.
Jadi Haikal yang berhak lah ngambil keputusan gitu kan.
Berhak milih siapa yang main di sini.
Dan mungkin keputusan Haikal itu udah final kali ya.
Dia lebih memilih Oki daripada lo.
Ya nggak fair lah.
Gue merasa kalau gue lebih oke daripada Oki.
Yaudah, bentar ya.
Ke sana bentar yuk.
Rapat, kita rapat bentar.
Lu sih jadi rapat.
Gimana kalau Mbak On sama Oki adu penalti aja?
Seenggaknya yang paling banyak lah ya.
Biar nggak ada rasa dendam dan gak enak.
Gimana kalau Mbak On sama Oki nanti adu penalti?
Siapa yang poinnya paling gede, dia yang berhak masuk tim inti.
Nah, itu baru gue setuju.
Itu baru namanya fair.
Kalau lo kalah jangan bikin malu.
Buruan latihan lo.
Ya, kalau gue sih ngikutin lo aja deh.
Sesuai prosedur.
5 menit lagi kita mulai ya.